Memasuki tahun politik yang rawan aksi kekerasan yang syarat dengan sentimen keagamaan.
Kian mengoyak ketenangan masyarakat dalam beribadah dan hidup rukun dalam kemajemukan.
Dalam beberapa waktu terakhir terjadi beberapa kali aksi kekerasan dan persekusi kepada para pemuka agama dan aktivitas peribadahan.
Penyerangan gereja Santa Ludwina di Yogyakarta yang melukai beberapa jemaat.
Termasuk pastor yang tengah memimpin peribadatan misa kembali mengoyak ketenangan umat beragama di Indonesia.
Dalam waktu yang berdekatan juga terjadi persekusi kepada Biksu Mulyanto Nurhalim dan para pengikutnya di Desa Caringin, Tangerang, Banten pada 7 Februari 2000.
Beberapa hari sebelumnya, sejumlah warga mendatangi kediaman tokoh pemuka agama Buddha tersebut.
Saat kejadian berlangsung, sang biksu tengah menyebar ikan bersama beberapa pemeluk agama Buddha lainnya di sebuah danau yang tak jauh dari rumah biksu.
Kegiatan ini kemudian dianggap warga sekitar sebagai syiar agama yang memicu kekesalan warga.
Sebelumnya juga terjadi dua serangan.
Brutal terhadap tokoh agama Islam, yaitu ulama, tokoh NU dan pengasuh Pondok Pesantren Al-Hidayah Cicalengka, Bandung.
Kiai Haji Umar Basri pada 27 Januari 2000.
Kemudian ulama sekaligus pimpinan pusat Persis HR Prawoto dianiaya orang tak dikenal pada 1 Februari hingga meninggal dunia.
Dari informasi-informasi yang kita kumpulkan itu, kita menyimpulkan bahwa ini bukan perkara kriminal biasa.
Ini adalah sebuah kriminalitas.
Yang dilakukan secara sistematis dan terencana, karena tidak mungkin ada orang yang gila mendadak secara simultan.
Dari laporan-laporan yang kita kumpulkan, kita menduga ada bekas orang kuat yang melakukan ini dalam rangka kepentingannya untuk mendestabilisasi pemerintahan.
Dan membangun citra bahwa dibutuhkan orang dengan latar belakang yang kuat untuk menjadi pemimpin bangsa ini.
Kekerasan yang syarat dengan sentimen keagamaan tersebut tentu menimbulkan keresahan dan kecurigaan.
Apakah ini timbul karena dampak dari
Yang radikal atau ada faktor lain.
Kepala Staf Presiden Muldoko angkat bicara terhadap fenomena ini.
Kalau modelnya kita udah paham.
Wah, saya udah 10 tahun lah tidur di jalanan di Jakarta ini.
Paham, saya melirik aja saya sudah tahu.
Makanya kemarin saya jelaskan, ini model-model lama yang gampang dikenal.
Kalau P3 kemarin mencoba memahami bahwa ada kekuatan besar yang berada di balik ini.
Memang biasanya hal-hal seperti itu digerakkan oleh kelompok-kelompok yang memiliki kepentingan yang cukup besar.
Presiden Jokowi sendiri mengutuk keras aksi-aksi kekerasan atas nama agama yang merusak kerukunan dan ketenangan masyarakat.
Memberikan tempat secuil pun pada orang-orang yang melakukan.
Menyebarkan intoleransi di negara kita.
Karena kita ini, masyarakat kita ini sudah puluhan tahun bisa hidup bersama dengan pemeluk-pemeluk keyakinan yang beragam, yang berbeda. Penelitian dari
Setara Institute menyebutkan bahwa aksi kekerasan atas nama agama yang kerap terjadi banyak dipengaruhi faktor persaingan politik.
Dan kami melihat bahwa angka penyebaran dan juga tindakan yang kita kategorikan sebagai pelanggaran kebebasan beragama itu fluktuatif.
Dan sangat ditentukan oleh konfigurasi politik lokal.
Dan konsentrasi atau persaingan di tingkat lokal.
Artinya maksudnya persaingan tingkat lokal politik maksudnya?
Jadi ada faktor itu juga.
Termasuk juga konsentrasi politik menjelang pemilihan daerah.
Tentu hal ini mengkhawatirkan, apalagi sekarang kita memasuki tahun politik di mana terdapat pilkada di 170 daerah dan pemilu di tahun 2019.
Hal ini ditepis oleh Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Demokrat Agus Herman.
Dilansir detik.com, Agus yakin bahwa fenomena ini tidaklah terkait dengan isu politik maupun jelang pemilihan presiden.
Kepolisian sendiri sudah mengantisipasi hal ini dengan berencana membentuk Satgas Anti Sara.
Seperti dikutip dari Detikcom, sasaran operasi Satgas ini adalah kampanye-kampanye hitam dan ujaran kebencian berbau sara.
Di media sosial, Satgas akan menindak admin-admin akun tidak resmi yang melakukan tindak pidana tersebut.
Kondisi kebebasan beragama di Indonesia sendiri masih punya banyak masalah.
Lembaga Setara Institut merilis hasil risetnya bahwa sepanjang tahun 2017.
Terdapat 201 bentuk tindakan pelanggaran kebebasan beragama dan berkeyakinan dengan 155 peristiwa yang tersebar di Indonesia.
Tindakannya seperti penyesatan, diskriminasi, persekusi, sampai pembubaran kegiatan keagamaan.
Para pelakunya mulai dari aktor negara seperti kepolisian, pemerintah daerah, sampai aktor non-negara seperti aliansi ormas.
Kelompok warga, sampai organisasi seperti Front Pembela Islam. Ya, marak.
kondisi kebebasan beragama di indonesia sendiri masih punya banyak masalah
Waktu yang berdekatan menimbulkan kecurigaan bahwa kejadian ini.
Tidak murni tindakan kriminal. Perbedaan pendapat pun terjadi di tengah masyarakat termasuk para politisi. Benar.
Apakah ini murni kriminal atau ada skenario lain di belakangnya? Saya akan ulas malam.
pemerintah daerah sampai aktor negara seperti kompolisian pemperintah daerah sampai aktor non negara seperti aliansi ormas
kelompok warga sampai aktor non negara seperti aliansi ormas
kelompok warga sampai aktor non negara seperti aliansi ormas
kelompok lawan sampai aktor tahan wilayah
tempat berhubungan warga
Dan juga sudah bergabung lewat sambungan satelit ada Pak Marsudi Suhud, Ketua Bidang Ukhuwah Islamiyah dari MUI.
Selamat malam, assalamualaikum Pak Marsudi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, Pak Marsudi, Anda tahan dulu, nanti kita akan bergabung bersama dengan Pak Marsudi di luar studio.
Tapi saya ingin ke Bang Coki terlebih dahulu. Kita bicara mengenai penyerangan pemuka agama yang belakangan terjadi.
Yang kemudian berkembang ini ada kecurigaan ini merupakan tidak murni tindakan kriminal biasa.
Tapi juga ada aroma politik dalamnya. Menegaskan apa yang tadi Bang Coki sudah katakan.
Di berita yang tadi sudah kita sampaikan. Apakah ini betul-betul, Bang Coki, ini bukan tindakan murni kriminal?
Ada aroma aroma kepentingan lain di belakangnya.
Sulit ya untuk menghindar spekulasi-spekulasi semacam itu ya. Apalagi memori buruk masyarakat kita kan masih teringat pada peristiwa 19.
Ketika terjadi pembunuhan dan pengejaran terhadap yang disebut tuding dukun santet.
Tapi ternyata sebetulnya adalah ustadz-ustadz di tingkat desa. Itu terjadi di Banyuwangi.
Bahkan polanya kan gini, waktu di tahun 98 peristiwanya bermula pada bulan Februari. Itu hanya kasus, beberapa kasus biasa.
Sehingga orang akan pikir, oh itu tindakan kriminal biasa.
Tetapi kemudian menjelang Agustus dan September 1998 itu menjadi marak, jadi masif.
Nah, itu kemudian seolah-olah di copy ke yang sekarang ini, agak mirip kasusnya.
Memori pahit itulah kemudian yang orang kemudian teringat kembali.
Karena itu kan menjelang peristiwa-peristiwa penting ya, menjelang kejatuhan rejim Soeharto.
Waktu itu kan sasarannya motif politiknya jelas, yaitu adalah menakut-nakuti organisasi Islam terbesar NU.
Yang waktu itu mayoritas berada di belakang Gus Dur.
Gus Dur ini kan dianggap sebagai tokoh kritis terhadap pemerintahan Soeharto dan dianggap sebagai simbol demokrasi.
Nah, sekarang ini kan mungkin saja terjadi hal yang serupa, tapi motif politiknya berbeda.
Motif politiknya mungkin saja adalah.
Ingin memperlihatkan pertama bahwa rejim sekarang ini tidak mampu mengendalikan stabilitas politik ya. Lemah begitu ya.
Lemah dalam menjaga keamanan.
Oke, tapi begini Bang Coki, sejak awal kemudian ada penyerangan di tahun 2017 misalnya.
Kita ambil kasusnya atau kemudian berkembang sampai Februari 2018.
Sejak awal apakah kemudian Setara Institute sudah mencium ini sebenarnya bukan kriminal biasa?
Atau setelah kemudian beruntun baru, oh oke, ini ternyata ada perspektif yang lain.
Ya tentu saja kan karena ini terjadi secara serentak ya.
Dan dalam waktu yang hampir bersamaan dan kemudian di beberapa tempat.
Kemudian itu terlihat semacam pola begitu ya. Dan selalu lagi kemudian selalu pelakunya dengan gampang dikatakan sebagai orang yang mengalami gangguan jiwa.
Tapi apakah itu sebetulnya betul-betul gangguan jiwa, itu perlu dipertanyakan lagi.
Dan pihak kedokteran nanti akan bisa mampu menjawabnya.
Tetapi yang jelas adalah kemudian tercipta suatu suasana sosial.
Di mana timbul kemudian kecemasan, timbul ketakutan di para masyarakat.
Sebagai contoh misalnya hari ini di Bandung ya, ada seseorang yang kemudian lari dari rumahnya.
Nah, karena dia tidak punya uang, dia ingin menginap di masjid.
Wajar dong kalau musafir. Dicurigai dan lain sebagainya. Tapi kemudian kan dia naik ke atas, naik ke tingkat dua, dicurigai.
Kemudian yang ada di masjid kemudian menangkapnya.
Nah, kekhawatiran saya kemudian akan timbul kemudian main hakim sendiri. Padahal belum tentu orang itu pelakunya.
nah ini keresahan sosial semacam ini harus sejak
Keresahan sosial semacam ini harus.

Dideteksi dan kemudian dicari upaya untuk mencegah.
Jadi tidak murni ini kriminal, ada tujuan tertentu. Saya ingin ke Mas Wawan.
Mas Wawan, apakah ini betul teman-teman dari BIN juga menangkap ini dan ini adalah sebuah kampanye hitam misalnya?
Oh iya, ya kita sudah tahu bahwa ini tahun politik dan menuju ke 2019 itu suasana pasti akan memanas.
Dan itu hal yang ya perlu disadari lah bagi semua pihak.
Dan aparat keamanan sudah memberikan sinyal-sinyal itu bahwa akan ada ancaman-ancaman.
Dan perlu kerjasama dengan masyarakat.
Karena jumlah aparat keamanan itu terbatas dan yang ditugaskan, tugasnya tidak hanya satu ini.
Tapi juga Ipuleksos Hankam sangat luas.
Nah, kalau mengandalkan itu semua tanpa bantuan masyarakat pasti akan timpang.
Oleh karenanya perlu suatu kebersamaan internal security di dalam.
Jadi bukan kriminal biasa juga menurut teman-teman dari BIN?
Ini bukan kriminal biasa.
Terlihat dari apa motifnya, Mas?
Apa karena ini semuanya dilakukan oleh orang gila begitu atau tiba-tiba
Secara beruntun atau seperti apa?
Ya pastinya demikian.
Karena apa? Mengapa penggunaan secara serentak?
Kemudian mengapa juga pakai orang gila?
Oleh karenanya itu langkah yang pas ya.
Akan tapi perlu disadari bahwa gila itu kan bisa dibuat.
Artinya dengan zat tertentu yang membuat dopamin ini naik tak terkendali.
Akhirnya gerakannya pun mirip orang gila gitu ya.
Tapi pada saat dopamin itu sudah dinetralisir.
Oleh dokter, oleh ahlinya, dengan zat tertentu dia akan normal kembali.
Kalau sudah demikian kan tampak bahwa memang dia tidak asli gila.
Tapi dengan pola-pola tertentu bisa dimainkan.
Ini akan terus dimainkan sampai 2019 menurut Anda?
Menurut saya akan panas ke sana.
Ini kita juga sudah terhubung dengan Mas Didi Irawadi Syamsuddin.
wakil saya kecari partai demokrat
Selamat malam, Mas Didi.
Dua narsum saya di studio.
Bonar ya dan Pak Marsudi.
Narasumber. Ya.
Baik, selamat malam.
Mas Didi, ini dua narsum saya di studio mengatakan ini bukan kriminal biasa.
Terkait dengan penyerangan sejumlah pemuka agama secara beruntun.
Tapi tampaknya ada pendapat yang berbeda dari teman teman dari Partai Demokrat.
Bagaimana Mas Didi menanggapi ini?
Saya kira begini ya, kita harus sangat berhati-hati dengan isu ini.
Karena isu ini manakala ini kan sedang diuji benar-benar ya.
Kalau ini memang ada rekayasa.
Macam ini, saya pikir penegak hukum, kepolisian harus sigap turun tangan segera.
Di sini ada Pak Wawan dari BIN.
Saya pikir pasti punya informasi-informasi dini mengenai hal ini.
Tentu ada penanganan-penanganan yang tepat, yang komprehensif.
Supaya jangan merebak menjadi isu yang sangat berbahaya di tahun politik ya.
Ini kan sementara ini simpang siur beritanya ya.
Di berbagai media, saya banyak mencermati di media.
Ini makin menjadi-jadi.
Oleh karenanya tentu kebenaran mengenai isu ini.
Yang paling berkompeten untuk berbicara untuk penegak hukum.
Penegak keamanan yang menangani ini.
Dan tentunya juga dibantu masyarakat luas mengenai kebenaran hal ini.
Yang pasti sudah ada penyerangan penyerangan yang saya dengar di beberapa tempat ya.
Ya, baik Mas Didi. Oke.
Tapi teman-teman dari Partai Demokrat sepakat tidak, Mas Didi?
Bahwa ini sebenarnya ada grand design terkait pilpres ditarik ke isu politik.
Ini bukan kriminal biasa.
Pertama-tama tentu masyarakat harus ditenangkan dulu ya.
Segala kemungkinan bisa ya.
Kalau kita berspekulasi, banyak kemungkinan bisa.
Tapi manakala penegak hukum aparat kepolisian.
Tidak segera sigap mencermati dan.
Menangkap pelakunya lalu membongkar di belakang ini.
Tentu jangan salahkan manakala publik kemudian berspekulasi.
Bahwa ini ada hal-hal politik di balik ini.
Kalau memang benar ada cara-cara politik macam begini tentu.
Ini politik yang sangat rendah dan tidak bermartabat ya.
Menggunakan cara-cara mengadu domba masyarakat.
Lalu memanfaatkan kalau benar ya, sekali kalau benar menggunakan orang gila untuk menyerang orang.
Lalu orang ini tidak bisa, kemudian tidak bisa dihukum, tidak bisa di.
Ini tentu rekayasa politik yang paling rendah dilakukan di tahun-tahun politik ini ya.
Dengan mengadu domba.
Jadi belum ada sikap Partai Demokrat ya, Mas Didi ya, secara resmi ya.
Karena kalau kita mengutip pernyataan dari Pak Agus Hermanto.
Rekan Anda di Partai Demokrat, Wakil Ketua DPR.
Ini mengatakan tidak terkait pilpres ini, bukan terkait dengan politik.
Jadi memang belum ada juga sikap dari Demokrat, teman-teman Demokrat.
Menyikapi kasus penyerangan agama ini?
Secara resmi kita belum bersikap, tapi secara ada imbauan-imbauan di dalam.
Untuk sangat berhati-hati melihat hal ini ya.
Kita serahkan dulu lah pada penegak hukum yang berkompeten.
Karena penegak hukum inilah yang tentunya dipercaya oleh publik.
Dan yang paling berkompeten bisa menjelaskan kepada publik.
Tetapi sekali lagi masyarakat, harapan kami tentu jangan mudah terpancing.
Semua menahan diri.
Karena kebenarannya ini kan sedang dilihat.
Beberapa hari ini saya perhatikan seperti Menko Polhukam juga sudah berbicara.
Dan berbagai pihak berusaha menenangkan publik.
Kita beri kesempatan kepada negara untuk melakukan langkah-langkah awal.
Untuk tidak membiarkan hal ini merebak lebih jauh.
Dan bisa mengadu domba masyarakat kita di tahun politik yang dan sangat apa namanya, berpotensi. Jadi menurut Anda belum
Potensi perpecahan ini. Ya, baik.
Jadi menurut Anda belum saatnya untuk kemudian Partai Demokrat ataupun mungkin Anda secara pribadi mengatakan bahwa ini adalah terkait politik atau tidak ya?
Tapi lebih kepada bagaimana penegakan hukumnya dan juga masyarakat yang ditenangkan terlebih dahulu.
Kira itu dulu ya, karena kalau kita sudah menjudgment bahwa ini.
Memang kemungkinan ke sana sih sangat sangat mungkin saja.
Tetapi kami sebagai partai yang menjunjung tinggi hukum, menjunjung tinggi kebenaran.
Tentu tidak boleh juga terlalu pagi untuk menjudgment kejadian ini.
Oleh karena negara berkewajiban melakukan langkah-langkah yang mencegah potensi-potensi disintegrasi gara-gara ini.
Baik, usai jeda saya akan langsung ke Pak Marsudi untuk menanyakan langsung bagaimana pendapat Pak Marsudi terkait dengan perbedaan pendapat di tengah masyarakat.
Ya, ada yang mengatakan bahwa ini politik, ada yang ini mengatakan ini murni kriminal biasa.
Tapi yang penting adalah bagaimana kemudian masyarakat untuk tenang.
Saya akan langsung ke Mas Marsudi nanti usai jeda, kami akan segera kembali saat lagi.
Ya, benarkah penyerangan terhadap sejumlah pemuka agama ini murni kriminal atau justru ada grand design politik di belakangnya mengikuti tahun politik 2018 dan 2019?
Dan bagaimana kemudian masyarakat harus menyikapinya. Ini yang masih kita bahas bersama, masih dengan Mas Wawan, ada Bang Coki, ada lewat sambungan telepon, ada Mas Didi begitu.
Dan kami akan langsung ke Pak Marsudi.
Dari MUI. Pak Marsudi, selamat malam.
Ini sudah ada perbincangan Pak Marsudi mengenai dugaan-dugaan terkait dengan penyerangan pemuka agama beberapa waktu belakangan secara beruntun ya.
Nah, bagaimana teman-teman dari MUI atau pendapat pribadi Pak Marsudi sendiri menanggapi ini?
Apakah ini murni kriminal atau memang tampaknya sulit dipisahkan ya, ada kepentingan politik di belakangnya?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Menurut saya sendiri, saya sebagai orang NU juga.
Bahwa penciuman kita, khususnya warga-warga NU atau para kiai-kiai pondok pesantren kan sudah hafal.
Karena rata-rata yang menjadi target atau yang menjadi sasaran itu adalah kiai-kiai NU.
Jadi misalnya tahun 97 itu juga kiai-kiai NU, atau bahkan ditarik ke belakang lagi juga kiai-kiai NU.
Maka ketika ada semacam ini, kiai-kiai NU itu ya sudah paham dan menganalisis langsung dan tidak gagapan, dan kita juga satukan, kita juga menyatukan informasi-informasinya dari daerah sampai ke PBNU atau sampai ke Majelis Ulama Indonesia.
Dalam kasus ini misalnya, ya tidak bisa kita mengatakan bahwa ini adalah terjadi alami begitu saja.
Mereka-mereka malah sampai mengatakan ke saya begini, ada kelompok orang gila memakai orang gila untuk menakut-nakuti masyarakat bisa menjadi gila pada zaman yang gila ini dengan cara yang gila.
Nah, ketika demikian kita sadar bahwa ini adalah rekayasa.
Oke, baik. Baik Pak Marsudi, kalau ini rekayasa.
Rekayasa semacam ini sesungguhnya.
Ya, Pak Marsudi, saya potong, maaf. Kalau ini rekayasa dan kemudian Anda katakan memang menyerang kiai-kiai dari NU, motifnya apa menurut teman-teman NU? Dan kenapa kemudian rekan-rekan dari atau kiai-kiai dari NU yang menjadi target penyerangan?
Dulu Rasulullah berjalan-jalan dengan sahabat nih, dengan sahabat, kemudian tinggal di suatu tempat.
Dan ada yang tertidur. Ketika ada yang tertidur, itu tombaknya diambil oleh teman-temannya dan
Kaget, ketika kaget itu mana tombak saya, itu yang lain ketawa. Ketawa-ketawa hanya untuk main-main.
Jok, guyonan dengan cara begini. Lah lantas Rasulullah pun mengingatkan, la yahillu li muslimin ayyurawi'a.
Musliman. Tidak halal bagi umat Islam atau siapa saja untuk menakut-nakuti orang Islam lain. Kalau
Ini tujuannya politik dengan cara nakut-nakutin orang lain yang kemudian dia pun akan
Mendapatkan, enggak akan itu menjadi berkah pada dirinya. Dan bisa saja itu malah menjadi malah.
Petaka kepada dirinya. Maka untuk itu kami juga sudah koordinasi dengan seluruh pimpinan-pimpinan.
Organisasi juga pimpinan-pimpinan NU itu sendiri dari daerah sampai ke PBNU kita sudah melihat ada.
Gejala-gejala yang kurang baik, namun.
Karena kita dari dulu menjadi sasaran terus, kita itu sudah memahami, apalagi kiai-kiai sepuh.
Baik, jadi Anda juga Nah, untuk itu saya mengapresiasi khususnya kepada Pak Polisi.
Ya, silakan Pak, silakan lanjutkan.
Ya, bahwa menurut beliau hari ini sudah dibentuk juga beberapa satgas-satgas yang.
Telah bertugas untuk mengatasi hal ini. Karena saya lihat ada dua pasukan yang digerakkan untuk.
Menggerakkan orang gila ini. Satu, pasukan yang menggerakkan orang gila, dan nomor dua, pasukan.
Medsos. Sebagai contoh saja, ketika di pelosok itu baru terjadi 2 menit.

saya dihukum apa itu
sudah bisa menangkap apakah arti artinya cowboy
Sudah bisa menangkap.
artinya ada orang yang menggerakkan ke

ya sudah bisa menangkap hal ini
Sudah, sudah tahulah kita.
Kira-kira ke mana itu?
Yang jelas ini kan ya pasti orang yang
Pengalaman berbuat semacam ini.
Oke, jadi sudah tahu ya.
Siapa kira-kira yang menjadi dugaan dari teman-teman NU?
Ya kalau masalah.
Tahu dan tidak tahu, dicium.
Saja udah rasanya ada baunya.
Kita kelihatan. Kita yang penting.
Mengingatkan jangan sampai.
Itu terus terus terus berbuat model.
Kayak di Ploso tadi saya ceritakan.
Itu baru terjadi.
2 menit langsung.
Viral. Itu kan berarti kerja.
Bareng antara yang di lapangan.
Dengan viralnya itu.
Yang di medsos. Oke, baik.
Nah, ketika demikian maka.
Pak Polisi sebagaimana.
Itu yang medsos saja.
Yang hoax itu ada 13.
Yang sudah.
Artinya apa? Dari sekian
Banyak yang hanya untuk main-main.
Hoax juga ada untuk nakut-nakutin.
Aja. Oke, baik Pak Marsudi, tahan dulu.
Saya harapkan bagi pemuka-pemuka.
Agama atau pengurus.
Keislaman atau Nahdlatul Ulama.
Sudah terbiasa kalau ada.
Hajatan besar kayak gini.
Itu akan muncul kayak gini.
Barisan, laporkan kalau.
Ada persoalan-persoalan.
Kerjasama dengan yang berwajib. Baik, Pak Marsudi.
Tahan dulu sebelum kita bicara lebih jauh.
Mengenai hakim sendiri. Ya, siapa kemudian.
Ataupun otak dibalik penyerangan terhadap
Pemuka agama ini, kita ada pernyataan menarik.
Ini dari Ketua Umum Partai.
Persatuan Pembangunan atau P3.
Romahur Muzi mengenai.
Pelaku penyerangan ataupun.
Siapa sebenarnya dibalik dari
Penyerangan terhadap pemuka agama. Berikut kita akan
Dari informasi-informasi yang kita kumpulkan.
Itu kita menyimpulkan.
Bahwa ini bukan perkara kriminal.
Biasa. Ini adalah.
Kriminalitas yang dilakukan secara
Sistematis dan terencana.
Karena tidak mungkin ada.
Orang yang gila mendadak.
Dari laporan-laporan yang kita kumpulkan, kita menduga.
Ada bekas orang kuat.
Yang melakukan ini dalam rangka.
Kepentingannya untuk mendestabilisasi pemerintahan.
Dan membangun citra bahwa.
Dibutuhkan orang dengan latar belakang yang
Kuat untuk menjadi pemimpin bangsa ini.
Bicara mengenai siapa pelakunya.
tentu saya ingin tanyakan langsung ke mas wawan
Dari BIN, teman-teman BIN seperti apa?
Mas Wawan menyikapi ini? Mungkin itu juga dibantu oleh Bang Coki.
Ada pendapat yang lain seperti apa, Mas Awan?
Karena ini sudah disadari dari mapping.
Bahwa situasi akan memanas.
Terus dilakukan upaya-upaya.
Pengejaran, kemudian juga.
Terus menggali informasi, link up.
Ke arah mana kemudian.
Tentu siapa aktor di balik ini semua.
Motifnya apa ya semua dibuka.
Cuman ini semua.
Kan tidak disajikan ke publik.
Tapi kepada user, yaitu.
Kan yang akan mengambil kebijakan-kebijakan.
Strategis untuk diarahkan.
Ke mana dan siapa.
Melakukan apa nanti dari kementerian.
Lembaga terkait tentu.
Yang akan menindaklanjuti.
Yang jelas suasana seperti ini.
Masyarakat perlu dipahami.
Total supaya mereka menyadari.
Bahwa ada ancaman.
Di balik ini semua, tapi.
Tidak perlu lantas seolah-olah.
Ada fobia, tetap aja dilakukan.
Normal di dalam.
Nah, ini kan sudah kejadian ini, Mas Wawan.
Preventif dari BIN seperti apa agar tidak
Terulang lagi? Karena kalau terulang lagi kan tentu BIN juga.
Nanti menjadi sorotan masyarakat. Kok kejadian lagi?
Kejadian lagi, harusnya kan sudah bisa dipetakan.
Ya kalau memang sudah tahu. Pemetaan sudah.
Dilakukan. Pencegahannya seperti apa?
Pergerakan di semua di lapangan.
Semua elemen akan terlibat, termasuk juga.
Masyarakat sampai ke lini bawah.
Dari sana yang akan bergerak. Karena ini kita.
Harus dicakup sementara.
Jumlah aparat keamanan memang sangat.
Terbatas. Dan itu maka bantuan masyarakat.
Ini sangat perlu. Dan kemudian.
Di internal mereka supaya mereka.
Juga selalu waspada terhadap.
Gerak-gerik yang ada.
Nah, kalau misalnya semuanya elemen ini.
Lantas waspada, kemudian.
Juga ada sinyal-sinyal.
Kecil pun mereka langsung bergerak.
Juga mewaspadai siapa.
Yang tidak biasanya.
Tertentu kemudian mondar mandir. Nah, itu.
Sementara yang namanya intelijen tetap memantau.
Dan memberikan supply information.
Terus menerus digulirkan dari.
Atas ke bawah sampai ke lini.
Terbawah termasuk ke RT RW.
Lapor cepat, kemudian juga.
Begitu ada yang mencurigakan.
Cepat memberikan informasi.
Di situ. Sehingga ini
Bareng, tidak bisa sendirian.
Baik, Bang Coki, ada pendapat yang lain tidak?
Atau seperti apa dari pengamatan Anda?
Ya, ini kan memang baru pemanasan awal ya.
Oh, ini baru pemanasan ini berarti ya? Awal.
Pemanasan Mas Wawan, hati-hati. Berarti kita masih harus lebih preventif.
Tahun politik yang akan.
kulminasi di tahun depan di dua ribu sembilan belas ya
2019 ya. Ini ibarat main catur, pionnya baru baru.
Ya baru langkah pertama lah.
Dan kita tidak tahu langkah-langkah berikutnya dari.
Yang ingin memang mengambil.
Keuntungan dari kegaduhan politik.
Gangguan keamanan ya.
Tapi yang paling penting memang adalah.
Upaya negara, upaya pemerintah untuk
Terutama untuk pekanter tadi.
Memang ini kan era push, disebut era.
Post truth ya. Jadi era.
Paskah kebenaran, di mana.
Dapat sebatas kebenaran dengan.
Dengan fiksi itu beda tipis.
Nah, kalau tadi Mas Didi mengatakan ini diserahkan kepada
Penegak hukum harusnya yang bertindak.
Tadi juga Mas Wawan juga mengatakan.
Ini memang sudah dipetakan. Anda sudah melihat
Ada upaya-upaya maksimal dari pemerintah.
Untuk bisa menangkal ini. Kita tahan dulu.
Tapi nanti jawaban Bang Coki. Udah tahan dulu.
Kita akan kembali usai jeda. Kami akan segera kembali.
Saat lagi tetaplah bersama kami di Prime News.
Ya, kita sudah bicara banyak mengenai.
Penyerangan pemuka agama yang terjadi.
Belakangan ini apakah kemudian ada
Kaitannya erat sekali dengan.
Tahun politik atau memang hanya sekedar kriminal murni biasa.
Ada pendapat-pendapat yang sudah Anda simak sejak
Awal perbincangan tadi. Tapi saya ingin ke Mas Didi sekarang.
Mas Didi, tadi Bang Coki.
Mengatakan ini sebenarnya masih pemanasan ini.
Mas Didi, kalau ini bicara tahun politik ya.
Dan ini sepakat bahwa ini adalah.
Grand design terkait dengan politik.
Masih pemanasan. Artinya kalau politiknya seperti ini.
Mas Didi, menurut teman-teman dari Partai Demokrat.
Siapa yang diuntungkan, siapa yang
Rugi nih Mas Didi.
Kalau memang pengamat bilang masih.
Pemanasan itu benar adanya.
Justru saat inilah bagaimana.
Negara bisa mencegah.
Di sini tentu kita berharap.
Besar pada BIN nih, ada Mas Wawan.
Di sini ya. Karena BIN ini.
dua ribu delapan belas ini anggarannya
Ya, anggaran BIN ya.
Jauh dibandingin di masa lalu.
Apalagi di masa pemerintahan sebelumnya.
Tentu harapan besar masyarakat.
Untuk bisa mencegah.
Hal-hal ini, apalagi tadi dibilang.
Masih sangat dini.
Masih sangat awal, justru BIN harus berhasil.
Kalau BIN tidak.
Berhasil, tidak bisa menyajikan.
Dini yang akurat dan.
Tepat, tentu akan sulit juga.
Apa namanya, yang mengeksekusi.
Di dalam penanganan.
Persoalan ini ya. Baik.
Lalu mengharapkan masyarakat, saya sepakat ya.
Tetapi BIN dengan anggaran.
Yang luar biasa ini.
Tentu harapan publik ya.
Besar ya, bisa.
Apalagi memberikan sinyal-sinyal.
Aparat aparat penegak hukum.
Yang berkompeten di dalam.
Menangani persoalan ini.
Ya, baik Mas Didi, saya ingin ke
Pak Mas Wawan, langsung Mas Wawan, ada tanggapan terkait
dengan apa yang kata mas didi benar bahwa bin punya
Anggaran yang besar sekarang harusnya tentu diharapkan.
Bisa lebih bekerja maksimal lagi.
Untuk bisa melakukan tindakan pencegahan.
Kalau memang sudah dipetakan ya orang-orang.
Anggaran besar untuk penambahan peralatan.
Peremajaan peralatan, teknologi.
High tech, ya. Dan.
Juga penambahan dari sisi.
SDM. Artinya jumlahnya.
Memang belum berimbang antara.
Cakupan wilayah yang harus diamankan.
Dengan jumlah personil yang ada.
Masih baru separuh.
Yang ada. Dan ini terus dilakukan.
Penambahan yang deteksi.
Dini dan cegah dini tetap dilakukan.
Di sana ada Kominpus ya.
Komite Intelijen Pusat yang.
Mengkoordinir dari seluruh aparat.
Keamanan yang ada dan masuk.
Kementerian lembaga terkait untuk.
Dilakukan rapat koordinasi berkala.
Maupun juga operasi operasi.
Bersama di lapangan. Dan itu.
Selalu rutin dilakukan. Dan.
Disampaikan ya data-data.
Akurat selalu disampaikan.
Kepada presiden maupun.
Rapat-rapat di dalam.
Kominpus. Yang sekarang menjadi
Persoalan kan cakupan.
Yang harus diatasi kan e-Polexpress.
Income. Tidak hanya.
Melulu satu lini. Nah, inilah.
Yang kita lantas harus.
Memecah diri di dalam.
Dan kewajiban yang ada, tugas pokok.
Fungsinya. Nah, itulah yang perlu.
Dibantu oleh masyarakat. Baik. Karena
Tidak bisa ini sendirian, Interdep pun.
Juga kita tidak bisa sendirian. Kemudian.
Juga dengan bantuan peralatan.
Memang dirasakan daya jangkau.
Untuk melakukan pemotretan.
Kondisi bisa lebih cepat gitu.
Dibutuhkan human intelligence.
Di posisi-posisi tadi. Oke, baik.
Mas Wawan, semakin menjadi sulit.
Tidak sih manakala kemudian dibalik
Penyerangan ini ternyata kalau tadi Bin juga katakan ada.
Motif politik artinya ada orang yang.
Mendanai, ada orang yang dibalik orang besar.
Di balik ini semua semakin artinya gini.
Bagaimana kemudian BIN berhadapan dengan kepentingan-kepentingan
Politik di luar ini yang kemudian menyerang.
Negara yang menyerang ke masyarakat akan.
Akan lebih sulit tidak untuk bisa
Membuka ini semuanya? Sebetulnya.
Persoalannya kan begini.
Kekuatan yang istilahnya.
Melakukan langkah-langkah itu. Hanya sekarang.
Kan kita tidak boleh.
Melakukan eksekusi langsung.
Terhadap itu. Tapi yang melakukan.
Eksekusi memang harus lembaga-lembaga.
Yang bertugas. Kembali ke undang-undangnya.
Maksud Anda seperti itu ya?
Ya memang tidak boleh. Iya, betul. Karena memang.
Itu support to information. Kadang-kadang.
Memang ada kerasaan gregetan gitu ya.
Tapi memang ini tidak boleh. Di negara
Demokrasi tetap personal.
Prosedur itu tetap harus.
Dilakukan dan sampai sejauh ini.
Prosedur sudah dilakukan.
Hanya kita ingin operasi.
Penggalangan supaya prestasi.
Penyadaran. Kemenangan di dalam.
Tidak lantas dihiasi oleh.
Cara-cara yang sangat.
Tidak terpuji. Kita himbauan seperti itu.
Hanya persoalannya kan kita tidak bisa.
Langsung mengatakan, eh kamu misalnya gitu.
Terus dia berubah kan tidak. Karena memang.
Banyak melakukan diplomasi.
Dan itu namanya gentleman agreement.
Kadang-kadang oke kita baik, tapi.
Di belakang kita tidak tahu apa yang.
Dilakukan itu yang terjadi. Baik.
Baik, Bang Coki, kalau tadi Anda katakan ini.
Masih awal ya, ibarat pion politik masih yang depan-depannya.
Begitu. Artinya kan ini tahun politik kita masih panjang,
dua ribu sembilan belas kalau targetnya adalah misalnya itu ya
Yang kemungkinan terburuk akan terjadi akan seperti apa?
Ini Bang Coki, ini masyarakat kemudian kan akan
Lagi-lagi resah ya. Seperti apa kita
Harus mengantisipasi ini? Ya memang.
Kemungkinan terburuk adalah bahwa masyarakat.
Semakin tidak percaya kepada.
Aparat penegak hukum. Kemudian kedua.
Tidak percaya kepada pemerintah yang.
Itu tujuannya ya? Tujuannya. Sehingga
Di tahun 2019 karena mereka.
Merasa tidak percaya, ya sudah.
Kita lihat alternatif lainnya yang dianggap.
Menjaga situasi, mampu.
Menjaga supaya stabilitas menjadi lebih kuat.
Dan tangan-tangan yang kuat itu yang diharapkan.
Pengganti pemerintah yang Jadi kira-kira ini.
Kira ini yang di luar pemerintahan begitu.
Iya, karena kalau politik yang bermain.
Tidak selalu yang ada di permukaan, ya kan?
Dan kadang-kadang tidak terlihat karena.
Panggung yang sesungguhnya.
Dengan panggung di belakang bisa saja.
Berbeda orangnya, pemainnya. Tapi.
Yang jelas kita harus memuji langkah yang
Dilakukan oleh pihak kepolisian dengan.
Pertama adalah kemudian.
Mencegah supaya media sosial.
Tidak keruh. Karena amplifiernya.
kan memang media sosial di situ ya penetrasi utamanya
Ya, itu sebabnya kenapa kemudian terjadi penangkapan terhadap sejumlah.
Mereka yang pemain-pemain yang menyebarkan.
Berita-berita hoax dan pers.
News itu. Itu cukup baik. Baik, Bang Coki.
Sebelum ke Pak Marsudi, ada tanggapan dari Pak Didi, Pak?
saya dengar anda sepertinya ingin menanggapi
Saya senang sekali tanggapan dari Pak Wawan tadi.
Saya kenal baik Pak Wawan.
Tapi sekali lagi begini, penambahan.
Anggaran BIN itu tadi.
Untuk peralatan dan SDM itu bagus.
Sekali. Tetapi tentu outputnya.
Yang kita harapkan. Oleh karenanya dengan
Peralatan yang lebih canggih, dengan sumber.
Daya manusia yang lebih canggih harusnya.
Terhadap bisa mengatasi persoalan.
Ini juga saya kira. Ini kan harapan.
Masyarakat. Ini masukan juga ya, Pak.
jadi bisa mengatasi pak pak dedy ya
Dengan peralatan yang canggih, SDM yang
Di dalam penanganan isu-isu teror.
Yang berbahaya ini terhadap pembukaan.
Agama, BIN juga.
Berada di paling depan untuk.
Menjadi solusi saya kira. Baik, Mas Didi.
Singkat saja, sejauh mana komitmen Partai Demokrat?
Sara seperti ini begitu.
Penggunaan isu-isu seperti ini untuk menyerang.
Bagi Partai Demokrat cara-cara.
Politik yang sarah ini, yang sara.
Ya, mengadu domba masyarakat.
Tentu ini adalah politik yang paling
Rendah dan paling murah.
Menurut saya ya. Oleh karenanya.
Adalah kewajiban bagi kita semua.
Bagi seluruh tokoh masyarakat.
Untuk menjaga negeri ini.
Beraroma sara. Oke.
SARA dijadikan alat politik.
Memecah belah, SARA dijadikan alat.
Politik untuk memenangkan.
Pilkada atau bahkan pilpres.
Tentu ini sangat tidak bermartabat.
Dan tidak terpuji. Oleh karenanya.
Kami menghimbau semua pihak.
Untuk memerangi hal ini.
Untuk melawan cara-cara.
Yang tidak bermartabat dengan.
Cara-cara sara dan mengadu domba.
Macam begini. Baik, Mas Didi.
Saya ingin ke Pak Marsudi sekarang. Pak Marsudi,
Lagi-lagi ini masyarakat yang harus bertindak.
Lebih arif ya menyikapi.
Hal-hal seperti ini, apa pesan
Anda, Pak Marsudi, untuk umat.
Muslim terutama sebagai umat terbesar.
Yang juga sikap MUI.
Seperti apa mungkin Anda bisa sampaikan?
Teorinya kan mereka menggunakan.
Melempar batu minjem tangan.
Dan ini teori yang
Sudah dilakukan dari zaman dahulu.
Sampai sekarang. Maka
Sesungguhnya kita sebagai masyarakat.
Apalagi para kiai-kiai sudah.
Paham lah. Maka kalau
Nanti ini muncul dari mana.
Sesungguhnya maka ya.
Yang mungkin mereka.
Nggak akan memilih apa yang dia.
Inginkan kalau dengan.
Caranya begini, dengan caranya.
Kekerasan semacam ini.
Kita harapkan kan politik kita.
Adalah politik yang
Politik yang berilmu.
Politik yang sopan, yang santun.
Yang semuanya itu adalah.
Di Nusantara atau budaya kita.
Yang kita kedepankan.
Menjadi budaya yang bisa.
Dicontoh oleh bangsa lain.
Tidak model kayak.
Semacam ini kan model.
Udah model zaman.
Dulu lah, model kuno.
Sudah bisa kebaca itu.
Siapa yang kelihatannya.
Siapa grup siapa, dulu aja.
Saracen sudah ketangkap kan.
Ya mungkin ini model.
Kayak Saracen-Saracen yang lain itu.
Dan saya yakin sudah bisa di.
TRIS itu dan bisa dilihat itu.
Oleh Pak Wawan itu.
Pak Wawan yang ahlinya kayak gitu kan udah bisa.
Ngelihat, tinggal koordinasi aja.
Harapkan Pak Wawan.
Kiai-kiai ini juga selain punya
Ini mau dibawa ke mana?
Situasinya kayak apa. Maka
Untuk itu, maka alhamdulillah.
Kiai-kiai tetap sabar dan.
Menyampaikan kepada santri-santrinya.
Untuk tetap waspada.
Jangan sampai terpancing.
Yang ada. Kalau terjadi.
Ada apa-apa koordinasi.
Dengan yang berwajib. Apalagi
Banser sudah siap semualah Banser.
Siap, jadi sudah.
Siap ini juga ya, Pak Marsudi.
Apa pun yang akan terjadi ini tentu diharapkan.
Umat tetap tenang begitu ya, masyarakat tetap.
Tenang agar tidak terjadi perpecahan di antara.
Bangsa Indonesia ini, apalagi menjelang tahun politik.
Sekali bahwa.
Masyarakat kita harapkan tenang.
Majelis Ulama Indonesia.
Dan saya sendiri yang monitor keadaan ini. Oke.
Untuk day by day-nya.
Baik, terima kasih Pak Marsudi Suhud.
Ketua Bidang Ukhuwah Islamiyah MUI.
Untuk telah bergabung bersama kami di Prime News.
Dan juga terima kasih ada Mas Didi.
Irawadi Syamsuddin, Wakil Sekjen Partai Demokrat.
Juga di studio, terima kasih banyak.
Mas Wawan dan juga Bang Coki, tentu kita akan.
Tunggu nanti seperti apa tindakan dari teman-teman BIN.
Juga bersama dengan kepolisian. Ya, kita akan.
Lakukan yang terbaik, termasuk kedekatan.
Kita dengan ulama dan tokoh agama kita.
Tidak beda-bedakan agama apa pun.
Termasuk pesan Pak Didi Rawadi.
Tetap akan lakukan yang terbaik dengan peralatan.
Yang ada dan kekuatan yang ada.
Masuk kerjasama dengan LSM.
Ormas OKB, semuanya tidak ada yang.
Teman-teman dari Setara juga.
Setara Institute ini partner, Pak. Partner, oke.
Semoga itu tidak ada lagi penyerangan-penyerangan.
Kalaupun ada tentu bisa dipetakan segera diselesaikan.
Kalau memang ini adalah menjelang tahun politik.
Terima kasih Mas Wawan, Bang Coki.